Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Sylvester Matutina,
Membantah pasangan Prabowo Gibran melakukan kecurangan di pemilu 2024.
Menurutnya, sidang sengketa Pilpres di MK merupakan proses demokrasi.
TKN Prabowo meyakini MK akan menolak gugatan kubu paslon 01 dan 03.
Karena pihaknya mengklaim tidak melakukan kecurangan.
Jadi kami dari tim kampanye nasional Prabowo Gibran yakin bahwa putusan itu.
Tidak berpengaruh apa pun terhadap keputusan dari KPU yang memenangkan.
Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Mahkamah Konstitusi bakal memutuskan perkara sengketa pemilihan presiden 2000.
Pada Senin 22 April.
Sidang putusan mulai digelar pukul 9 pagi dan digabung dalam majelis yang sama.
MK telah mengirimkan surat undangan kepada pihak terkait agar dapat menghadiri sidang putusan.
Pembacaan putusan akan digabung dalam satu sidang dan majelis yang sama.
Nantinya ada dua permohonan yang bakal dibacakan oleh Hakim Mahkamah Konstitusi.
Di antaranya dari pihak Anies Baswedan Muhaimin Iskandar dan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Mekanismenya panggilan sudah dikirimkan kepada seluruh pihak.
Baik perkara nomor 1 maupun perkara nomor 2.
Panggilannya sama jam atau pukul 9 waktu Indonesia Barat di ruang sidang pleno.
Membacakan putusan untuk 01 dulu atau 02 dulu.
Jadi satu itu. Bukan. Iya. Bisa tetap ya, Pak? Ya. Itu.